Sebuah pesawat militer Amerika Serikat kembali mendarat di Bandara Sultan Iskandar Muda Aceh Minggu siang.
Di mana kali ini pesawat tanker jenis Boeing 707 yang terbang dari pangkalan Amerika Serikat.
Diego Garcia untuk menjemput para kru pesawat yang sebelumnya mendarat darurat di Aceh.
Orang dari total 20 kru pesawat militer Amerika Serikat yang sebelumnya mendarat darurat di Bandara Sultan Iskandar Muda Aceh pada Jumat lalu.
Dijemput oleh pesawat tanker militer yang terbang dari pangkalan udara Amerika Serikat di Diego Garcia di Samudra Hindia Minggu siang.
Pesawat yang biasa digunakan untuk mengisi bahan bakar di udara ini.
Dikirim khusus untuk mengevakuasi para awak pesawat yang sebelumnya mendarat darurat di Aceh.
Para kru pesawat penjemput tidak turun dari pesawat.
Bahkan mesin pesawat tetap dibiarkan hidup sampai 14 kru yang dijemput memasuki pesawat.
Proses ini memakan waktu sekitar 50 menit sebelum kemudian kembali terbang meninggalkan wilayah udara Indonesia.
Kebetulan di sini memang kondisi seperti rekan-rekan ketahui kemarin kan kita tidak ada sarana untuk dukungan mereka.
Seandainya mereka mati mesin, harus ada hal-hal yang kita lengkapi.
Dan yang kedua, memang lebih baik tidak mati mesin, tapi orang yang akan naik sudah kita cek.
Imigrasi sudah cek orang per orang.
Kemudian mereka yang kru.
dan yang kedua memang lebih baik tidak mati mesin